gak peduli apa yang penting buat kamu
Dan ini penting buat.
Pasangan kedua yang lolos adalah.
renaldi dan anggia

Dan pasangan yang terakhir yang lolos ke babak final.
Izinkan kami masuk babak final.
Kayaknya Reva berharap banget sama kontes ini ya Allah.
Tepuk tangan semuanya.
Untuk Reva.

Tepuk tangan sekali lagi untuk semua peserta. Jaga jarak aman.
tepuk tangan sekali lagi untuk semua peserta
Ayo atuh. Boy, Boy. Selamat ya. Kamu tahu nggak? Mama tuh bangga banget sama kalian. Aduh, luar biasa. Aduh, Reva, Reva.
Kamu tahu nggak? Makasih, makasih. Tunggu, Reva, kamu tahu nggak tante tuh sampai deg-degan. Tante yakin nggak ya kamu
Tuh bisa masak apa enggak? Aduh, tante tuh doa terus sampai enggak ada aminnya, tahu.
Ah, ternyata bisa kamu. Aduh, sampai tante tuh ngiler kepengen nyobain masakan kamu tahu.
Kapan-kapan aku buatin ya buat Tante. Buat aku juga dong. Ntar aku buatin juga buat kamu satu.
Hidup anak macan.
Oh ya, Re, gue pengen ngucapin congratulations buat lo karena bukan cuma lo udah menang hari ini.
Tapi gue perhatiin kayaknya Tante Macan udah sayang banget nih sama lo.
Selamat ya, Bu. Mamanya Boy ya? Iya.
Macan gitu loh. Mamanya yang ganteng dan calon mama yang cantik ini.
Saya itu yakin banget loh, pasangan Reboy ini pasti akan keluar jadi juaranya. Ya kan? Amin.
Iya betul, Bu, tapi pasangan Ana sama Rani itu juga calon kuat. Mereka juga sama-sama smart dan oke banget loh.
Maju. Oh iya dong, pastinya dong, cocok. Kayak surabi deh rasanya. Martabak serabinya. Assalamualaikum. Neng, Neng di mana? Udah selesai acaranya? Udah, Abah, ini Neng udah di parkiran.
Neng, Abah teh juga ada di parkiran, tapi di bagian KP-nya, Neng, depan parkiran teh ya.
Lihat nggak? Ada kafe.
Ya atuh Neng, geura ka dieu nya. Ditungguan sama Abah.
Katanya mau ke sini teh.
Guys, gue duluan ya, soalnya gue ditungguin Abah.
Lo gak bareng kita, Ray? Emang lo mau ke mana sama Abah?
Oh enggak, bukan dijemput. Abah nungguin gue di kafe depan.
Kenapa tidak muncul-muncul sih?
Waduh, jangan-jangan yang itu ya?
Akang Abah, itu bukan oroknya.
Eh, bukan, itu mah cewek galak teh, bukan Neng Orok.
Oh ya udahlah. Teteh duduk aja lah, ngapain nggak usah ditungguin. Ntar juga ke sini.
Iya, gak apa-apa.
ray ray ray please ray bentar aja kamu omong sama aku bentar aja
Teh. Rai. Rai, Rai.
Please, Ray. Bentar aja aku mau ngomong sama kamu, bentar aja.
Tadi aku belum selesai jelasin ke kamu. Aku udah gak mau denger.
Apa pun lagi penjelasan dari kamu.
Tapi kita nggak bisa kayak gini terus, Ray.
Aku udah capek kalau kamu salah paham terus sama aku.
Dan ini penting buat kamu sama aku juga.
Dan aku udah gak peduli apa yang penting buat kamu itu udah gak penting lagi buat aku.
Dan apa yang penting buat aku itu udah gak penting lagi buat kamu.
Satu hal kamu harus tahu.
Kamu harus tahu kenapa aku minta kita putus.
Udah basi, Mondi.
Tapi kamu harus dengerin aku dulu, Ray.
Kamu deketin aku, aku bakal teriak kalau kamu maling, biar kamu digebugin.
Aku yakin kamu gak tega ngelakuin itu.
Sebenarnya enggak sih.
Tapi aku itu udah maafin kamu.
Dan aku itu udah lupain kamu.
Tapi kenapa kamu masih ngusik lagi aku?
Sayang, lihat lihat. Kayaknya acara cowok cewek oke udah selesai tuh.
Mas, lihat itu deh. Itu kan Ian sama Haikal kan, Mas?
Mereka ngapain di sini?
Ya pasti mereka nemenin Boy yang lagi kontes di situ.
Dan Reva pasti ada di situ juga, Mas.
Kalau aku turun dan marah-marah.
Dia ada di sini juga kan atas izin aku.
Tapi kalau aku nggak turun marahin Reva.
Adriana yang marah sama aku.
Wah, lebih parah lagi.
Ya, ada Tante Rempong.
Kalau Be turun dan marahin Reva.
Kalau Mas B itu ternyata papinya Reva bukan bokap gue.
Makin susah deh gue dapetin Boy.
Mas, stop sekarang juga. Berhenti. Oke, berhenti, berhenti.